Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika atau BMKG menyatakan hujan dengan potensi sedang hingga deras.
Masih akan terjadi di Jakarta dalam seminggu ke depan.
Hujan diperkirakan akan turun sejak sore hingga malam.
Hal ini disampaikan oleh Prakirawan Cuaca BMKG Iqbal Fatoni di gedung BMKG Jumat siang.
Iqbal menyampaikan hujan deras yang belakangan mengguyur ibu kota terjadi akibat kondisi dinamika atmosfer.
Sehingga curah hujan bertambah.
Saat ini Indonesia masih berada pada musim peralihan sebelum nantinya masuk ke musim penghujan pada November, Desember, dan Januari.
Hingga seminggu mendatang, wilayah ibu kota diperkirakan masih akan mengalami hujan dengan intensitas sedang hingga deras.
Begitu juga dengan kota-kota penyangga.
Ya, untuk sepekan ke depan memang potensi hujan untuk wilayah DKI Jakarta masih bisa dibilang cukup tinggi.
Terutama untuk wilayah Jakarta bagian selatan maupun barat ya, sebagian wilayah Jakarta Barat, Jakarta Selatan maupun Jakarta Timur.
Masih ada potensi hujan dengan intensitas sedang hingga lebat, terutama untuk sore hingga malam harinya.
Untuk kota penyangga, terutama untuk wilayah Depok, Bogor, Bekasi, Bekasi bagian selatan maupun Tangerang.
Terutama di Kota Tangerang, Kabupaten Tangerang masih ada potensi hujan sedang hingga lebat.
Dan mungkin masih bisa terjadi hingga antara 3 hingga 5 hari ke depan lagi begitu.
BMKG menambahkan dalam masa peralihan ini, Indonesia bagian barat khususnya.
Sebagian besar daerah di Sumatera, Banten, Jawa Barat,
Barat, Jawa Tengah maupun Jawa Timur akan mengalami hujan dengan intensitas sedang hingga berat.
Di masa peralihan ini, BMKG sulit untuk menentukan puncak hujan yang akan terjadi.
Selain itu, BMKG juga memperkirakan adanya potensi angin puting beliung dan juga hujan es di sebagian besar wilayah Indonesia.
Indonesia sendiri baru akan masuk musim hujan pada November, Desember hingga Januari 2022.